Pemerintah Provinsi NTB secara bertahap telah membuka sejumlah kawasan wisata andalan, terutama yang ada di Pulau Lombok.
Dari data Dinas Pariwisata Provinsi NTB, untuk saat ini sudah ada 4 kawasan wisata andalan yang dibuka.
Yakni kawasan wisata Senggigi dan Tiga Gili, kawasan Gunung Rinjani di Lombok Timur, kawasan Mandalika di Kabupaten Lombok Tengah, dan kawasan Mataram City.
Untuk mendukung hal tersebut, pemerintah Provinsi NTB juga telah mengeluarkan sertifikat CHSE atau Clean Health, Safety and Environment sebagai layanan utama untuk menjalankan protokol COVID-19.
Tercatat ada 128 hotel bintang 5, bintang 4, hotel kelas melati, hingga homestay telah diberikan sertifikat CHSE sebagai pendukung penerapan protokol COVID-19.
Konsisten dan komitmen untuk terus melakukan protokol kesehatan. Di mana kita bisa lihat juga mulai dari tamu datang harus melalui penyemprotan antiseptik.
Kemudian pengukuran suhu, dan kita memberikan beberapa fasilitas di public area, yaitu hand sanitizer.
Begitu juga fasilitas tambahan di dalam kamar, kita sediakan hand sanitizer dan masker.
Sementara itu, Kepala Dinas Pariwisata Provinsi NTB menyatakan pemberian sertifikat CHSE tersebut untuk menjamin bahwa para pegiat usaha dan pariwisata di Lombok NTB berkomitmen untuk menjalankan protokol kesehatan COVID-19.
Bila mereka tidak menjalankan protokol COVID-19, maka pemerintah bisa mencabut sertifikat CHSE.
Telah diberikan. Ini kita tetap meminta kepada semua jasa usaha pariwisata di NTB ini untuk tetap berkomitmen melaksanakan layanan itu dengan mengutamakan protokol kesehatan COVID.
Karena dari sertifikasi yang kita berikan itu sertifikasi yang sifatnya sementara.

Ketika mereka tidak kemudian melaksanakan secara
Konsisten apa yang menjadi keharusan dari pelaksanaan protokol kesehatan COVID di industri itu.
Maka itu artinya kita punya ruang untuk mencabut kembali.
Nah, bagi jasa usaha pariwisata ini penting karena di masa pandemi ini jualan terbaik mereka itu adalah
Pada kesiapan untuk melaksanakan protokol kesehatan COVID pada seluruh layanan jasa.
Usahanya.
seiring dengan dijalankannya protokol kesehatan covid sembilan belas pada seluruh layanan jasa usahanya

Perkembangan tingkat kunjungan dan hunian hotel lambat laun mulai meningkat.
Para wisatawan yang berkunjung pun menjadi betah dan merasa nyaman.
Di Lombok untuk atraksi-atraksi atau spot-spot pariwisata yang masih buka.
Memang sudah kelihatan menerapkan protokol kesehatan dengan baik.
Mereka menyiapkan tempat cuci tangan.
Kemudian carrying capacity-nya juga dibatasi.
Tidak lagi.
Memang dengan kondisi new normal ini harus direkalibrasi ya.
Atau carrying capacity-nya mesti dihitung kembali.
Dan di Lombok kami lihat sudah menerapkan protokol kesehatan dengan baik.
Travelers juga sama-sama menjalankan protokol kesehatan dengan baik.
Karena kembali ini harus dua pihak.
Kalau tidak, tidak akan bisa berhasil.
Jadi sama-sama jaga Indonesia, jaga destinasi Lombok.
Terapkan protokol kesehatan dengan ketat. Data.
Dari Dinas Pariwisata Provinsi NTB,
Tingkat kunjungan wisata di beberapa hotel bahkan mencapai 80 hingga 90%.
Bahkan hotel-hotel yang berada di kawasan strategis Mandalika.
Sudah full booking hingga Desember 2020.
Lalu Rahmat Juniadi, Lombok, NTT.